Ini adalah ujian terakhirmu untuk bisa mendapatkan kitab Al-Hikmah.
Kamu harus bisa bertahan.
Ingat Jaka, kamu tidak boleh membalas serangan musuh-musuh.
Aku ucapkan selamat atas keberhasilan kalian kemarin.
Dan kemenangan kalian itu bukan diraih dengan kekuatan.
Tapi dengan kecerdikan dan juga kebijaksanaan.
Terima kasih, Syekh Jafar.
Si Jeva, tunggu.
Kalau boleh saya tahu, kenapa Syekh Jafar memberikan tugas ini kepada saya?
Kenapa harus saya yang harus menyelesaikan masalah yang dialami oleh Ketul?
Bukankah pada awalnya masalah ini bukan ada hubungannya dengan saya?
Jaka, sesuatu hal yang tadinya kamu pikir tidak ada hubungannya sama sekali.
Sebenarnya mungkin saja itu adalah takdir yang sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada yang kebetulan di atas muka bumi.
Tapi saya masih belum mengerti.
Jaka, dengarkanlah. Tugas itu sebenarnya sangat dekat dengan kamu.
Karena demit kura-kura yang bersemayam di dalam tubuh sahabat kamu Ketul ini.
Adalah jelmaan dari sarung keris Nagaraja.
Sebenarnya, aku adalah jelmaan dari sarung keris Nagaraja.
Sarung itu yang melindungi.
Dari tangan-tangan orang yang jahat.
Saat Nagaraja terbelah menjadi dua, di situlah aku menjelma.
Baiklah, saya mengerti.
Jaka, sebenarnya aku berada di sana ketika kalian bertarung dengan demit kura-kura itu.
jangan menemukan aku
Aku bisa melihat kalau makhluk itu lebih kuat daripada kalian.
Pergi sana!
Tapi kalian bisa mengalahkannya dengan kecerdikan dan ketulusan.
Akan aku tunjukkan di mana tempat kitab Al-Hikmah berada.
Tidak seharusnya kita di sini.
Ini bukan tujuanku.
Tapi apa yang harus kita lakukan?
Tujuan kita adalah.
Akan menjadi budak Kalawangsa.
Lalu bagaimana dengan
Kutukan kalawangsa yang ada di diri kita.
Kutukan ini akan hilang dengan sendirinya.
Kalau kita menemukan Nogowungu.
Dan kita bisa melumat habis Kalawangsa itu sendiri.
Mau ke mana kalian?
Bukan urusanmu, manusia.
Itulah akibat kelancanganmu.
Attends. Kenapa mereka bertarung?
Aku harus memanfaatkan situasi ini.
Siapa yang telah menolong kita, Pak?
Itu Kanjeng Sunan, Bu.
Sunan Kalijaga.
Membuat onar saja.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Berkat Kanjeng Sunan.
Harta-harta kan gak jadi dirampas.
Berterima kasihlah kepada Gusti Allah.
Dan jangan lupa.
Sebagian rezeki kalian sedekahkan.
Kami akan bersedekah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tempat apa ini Syekh Jafar?
kita pak rikmah
Kitab Al-Hikmah.
Menunggu.
saya memberitahu orang lain
kecamatan anak saya
Ini adalah ujian terakhirmu untuk bisa mendapatkan kitab Al-Hikmah.
Kamu harus bisa bertahan.
Kamu tidak boleh membalas serangan musuh-musuh.
Jaka, untuk bisa melawan kegelapan, kamu harus menjadi cahaya.
Untuk menjadi cahaya, kamu harus mengenali dulu apa itu kegelapan.
Seperti aku mengerti.
pada minggu yang public
Tunggu, Syekh Jafar.
Bukannya mereka temannya Samil?
Kamu tidak salah.
Kami diutus untuk memberi kamu ujian.
Jadi pertarungan kita itu semua adalah ujian.
Jaka, sekarang bukalah kitab.